Di balik wajah seram dan juga kemayu serta badan tambun sepasang ondel-ondel ini,
Ikon budaya khas Betawi ini memiliki fungsi untuk melindungi warga lokal dari mara bahaya.
Namun di tengah gencaran modernisasi dan juga maraknya hiburan digital,
Membuat pengrajin ondel-ondel jarang sekali ditemukan.
Lalu apa yang dilakukan oleh pengrajin ondel-ondel untuk menjaga eksistensinya?
Ondel-ondel biasanya memiliki tiga jenis ukuran, mulai dari 85 cm hingga 2,5 meter.
Ondel-ondel ini berbahan dasar bambu. Pembuatannya cukup mudah.
Mulai dari pemotongan bambu untuk kerangkanya, pemasangan ijuk untuk rambutnya, hingga proses riasan akhir.
Saat ini saya mau mencoba untuk masuk ke dalam ondel-ondel ini. Oke. Oke. Siap. Oke. Saya luruskan dulu. Ekspresi.
Kampung Betawi di kawasan Setu Babakan, Jakarta Selatan.
Menjadi tempat berkumpulnya beberapa seniman dan perajin ondel-ondel.
Salah satunya Muhammad Ardiansyah.
Ia sudah memproduksi ikon khas Betawi ini sejak 2 tahun lalu.
Ardiansyah mengaku ia harus terus beradaptasi dalam mendesain karakter boneka raksasa ini.
Mulai dari penggunaan material hingga model riasan yang kini tak lagi menyeramkan.
Semua ini dilakukan guna menjaga omzet jualannya.
Kalau kesulitan sih alhamdulillah banget kita belum pernah ya.
Malahan pasar online itu semakin luas, semakin terbuka.
Banyak juga sih anak-anak yang suka dengan ondel-ondel, Mbak.
Itu yang unik ya, anak-anak kecil pada suka ondel-ondel.
Itu pasar kita di situ.
Ada pula Abdul Alif, seorang perajin ondel-ondel di Keramat Pulo, Jakarta Pusat.
Ia memiliki sanggar sejak tahun 19.
Sebagai upaya memperkenalkan budaya leluhurnya kepada masyarakat.
Kalau buat pengamen di jalanan itu bukan disewakan ya, Kak.
Kita apresiasi sendiri itu diturunkan jalanan.
Karena kita supaya tahu budaya ondel-ondel dan masyarakat budaya Betawi gimana.
Menurut sejarawan JJ Rizal,
Seiring berjalannya waktu,
Ondel-ondel telah mengalami banyak pergeseran fungsi.
Tentu saja ada perbedaan fungsi.
Dulu bagian dari ritual begitu ya.
Hari ini ondel-ondel bukan menjadi bagian dari ritual.
Ondel-ondel dikenal selamat dan bisa bertahan dalam periode yang panjang.
Sebagai bagian dan bentuk kebudayaan kesenian Betawi.
Tapi dalam perjalanan waktunya untuk bertahan itu dia mengalami kepudaran.
Identitasnya sebagai benda ritual.
Ondel-ondel masih bertahan hingga kini.
Namun fungsinya telah beralih untuk hiburan dan dijadikan alat mencari nafkah. Tim Liputan.